Halo, bertemu lagi dalam Sport Corner.
Kali ini saya Ayu Rahmawati yang akan memberikan informasi olahraga terbaru untuk Anda.
Dan langsung saja kita mulai Sport Corner hari ini.
Indonesia lolos ke babak semifinal dengan status runner-up grup A di bawah Thailand.
Meskipun tidak pernah mengalami kekalahan, namun penampilan timnas sepanjang babak grup dinilai mengecewakan.
Hal tersebut juga diamini langsung oleh sang pelatih Shin Tae-yong.
Kami akan membahas bagaimana performa dan evaluasi permainan timnas bersama dengan pengamat sepak bola Aun Rahman.
Selamat malam Mas Aun, apa kabar?
Selamat malam, Ayu dan juga tim CNN Indonesia. Kabar selalu baik juga.
Baik, Mas Aun, sebelum kita mulai kita lihat terlebih dahulu ya.
Bagaimana statistik timnas saat pertandingan melawan Kamboja pada tanggal 23 Desember lalu?
Ya, ini dia statistiknya.
Mas Aun, bisa kita lihat walaupun Indonesia kemarin berhasil menang.
Namun ternyata timnas hanya mampu mencetak 2 gol.
Dari total ada 16 tembakan waktu itu.
Dan ini juga pernyataan dari pelatih Shin Tae-yong yang mengatakan kecewa atas performa skuad Garuda.
Kira-kira catatan Anda seperti apa, Mas Aun?
Ya, untuk laga lawan Kamboja.
Sebenarnya kita bisa melihat bagaimana ada gambaran-gambaran.
Sendiri terkait penampilan ataupun permainan timnas secara umum.
Kita bisa lihat sebenarnya di laga lawan Kamboja, Indonesia menyerang.
Indonesia juga menciptakan banyak peluang.
Tadi juga Ayu sudah sebutkan ada 16 tembakan.
Tapi memang akhirnya saya juga melihat ada penyelesaian akhir dari Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan tidak klinis. Nah,
Pertanyaannya kemudian, apakah ini merupakan
Persoalan teknik dasar atau hal yang lain.
Kalau saya waktu dulu di Santipati.
Ketika bicara soal tenaga yang dikeluarkan untuk menendang.
Ataupun misalnya kesenangan ketika menyelesaikan tugas.
Sudah bukan lagi berbicara soal teknik.
Ataupun soal teknik dasar.
Tapi ini sudah berbicara lagi soal mentalitas bermain.
Ketika sudah berada dalam peluang yang tepat.
Apakah bisa menyelesaikan dengan tenang atau tidak.
Apakah bisa menyelesaikan.

Karena kita bisa lihat di pertandingan-pertandingan selanjutnya Indonesia juga melewatkan peluang yang terbuka.
Itu juga hasil saya rasa juga bukan urusan teknik dasar lagi.
Tapi bagaimana menguasai diri.
Dan juga mentalitas ketika bertanding.
Baik, mentalitas dan juga sebenarnya akurasi ya Mas Aun.
Ketika mereka sudah di depan seperti itu.
Nah, sekarang kita akan beralih Mas Aun di pertandingan selanjutnya.
Ini melawan Brunei.
Darussalam. Memang kemenangan Indonesia terbilang cukup masif seperti itu ya, 7.
Namun sepertinya kalau kita lihat kritik tentang akurasi.
Sudah mulai bisa dijawab oleh para pemain.
Bertanding melawan Brunei.
Ini 7 gol berhasil disarangkan melalui 7 pemain.
Dan semuanya berbeda-beda, Mas Aun.
Nah, total shotsnya pun ini telah mencapai 20.
Apakah berarti ketika melawan Brunei Darussalam
Indonesia itu telah menjawab PR-PR yang sebelumnya ada, Mas Aun?

Gol yang lebih besar ketimbang ketika kontestan lain berhadapan dengan Brunei.
Ada 7 gol, 7 pemain.
Setidaknya harapan dan juga membuktikan alasan kenapa Ilyas Patricevic dipanggil oleh pelatih Sinteyong.
Tapi kita juga mesti ingat pada laga tersebut.
Hansamu Yama juga miss open chance.
Saya rasa memang lagi-lagi permasalahannya di penyelesaian akhir.
Ini sebenarnya, maksud saya ke Brunei sebenarnya menunjukkan kalau pemain-pemain timnas ini istilahnya tidak overthinking.
Bisa menyelesaikan peluang dengan baik.
Yang saya lihat di pertandingan-pertandingan lainnya.
Penyerang-penyerang kita ini kelewat overthinking ketika sudah ada di posisi menembak ataupun di area menyelesaikan peluang.
Nah, overthinking ini tidak terjadi ketika di laga melawan Brunei, jadi bisa mencetak 7 gol.
Baik, masalah overthinking apakah ini mempengaruhi di laga selanjutnya?
Karena kalau kita melihat Indonesia melawan Thailand, satu-satunya yang kita seri ya dengan hasil 1-1.
Di pertandingan ketiga, big match melawan Thailand.
Indonesia hanya mampu bermain imbang saja meskipun Thailand ini sudah bermain dengan hanya 10 pemain.
Bahkan kalau kita lihat dari position pun Thailand ini masih mendominasi.
Selain itu banyak juga peluang-peluang yang sebenarnya ini terbuka untuk timnas Garuda.
Tapi gagal dimanfaatkan dengan baik.
Dan berakhir dengan.
Apakah ini karena overthinking yang tadi Anda sebutkan atau ada catatan lain kita bisa sampai di posisi seri dengan Thailand, Mas Sawun?
Memang imbang melawan Thailand ini menyisakan.
Terutama karena peluang Witan Sulaiman di babak pertama.
Ketika gawang sudah terbuka lebar tidak berhasil dimaksimalkan dengan baik.
Saya rasa di laga tersebut juga membuktikan kematangan dari Thailand.
Mereka ketinggalan dan juga kehilangan satu.
karena desmitter terkena satu satunya
ya mereka ketinggalan dan juga kehilangan satu pemain

Mereka memainkan fundamental sepak bola yang jauh lebih baik.
Ketimbang Indonesia. Harus diakui Thailand strukturnya tidak berubah.
Ketika satu pemain hilang, akhirnya struktur timnya tetap.
Bagaimana pemain-pemain tetap disiplin posisi, tetap.
Di sisi lain Indonesia tampaknya tergesa-gesa untuk bisa mencetak gol kedua.
Dan juga agak kebingungan.

yang saya lihat di laga tersebut relatif hanya mark klopp dan juga jody amat
Relatif hanya Marc Klok dan juga Jordi Amat.
Yang memang benar-benar sepertinya tahu bagaimana caranya tetap menjaga keunggulan ketika unggul jumlah pemain.
Ini yang memang akhirnya kita lihat ada beberapa pemain tampaknya.
Beberapa pemain kita yang sepertinya agak kebingungan ketika unggul jumlah.
Akhirnya terjadi bencana ketika akhirnya ada salah passing.
Dan kemudian berujung dengan gol Thailand yang dibuat oleh Sarah Yeng.
Memang sebenarnya ya dengan hasil skor 1-1 ini.
Namun kalau kita melihat satu pertandingan lainnya yang fresh from the oven.
Kemarin baru saja Indonesia melawan Filipina.
Pertandingan penentuan kemarin lagi-lagi timnas meskipun menang tapi hanya mampu menang tipis saja.
Meskipun kita telah mengamankan posisi.
Bahkan ternyata pernyataan dari pelatih Sinteyong mengaku kecewa dengan performa dari skuad Garuda.
Sebenarnya masalah apa sih ini, Mas Aun?
Yang sebelumnya ini sudah dibahas.
Bahas dan masih berulang terus sampai kita melaju ke semifinal.
Jadi pelatih tidak bisa puas dengan para pemainnya.
Ya, saya sebenarnya menemukan sebuah catatan menarik, Ayu.
Ini terkait gelandang bertahan timnas Rahmat Irianto.
Jadi saya menemukan kalau Rahmat Irianto ini tidak dimainkan atau tidak ada di lapangan.
Indonesia itu pasti kebobolan.
Laga lawan Kamboja, Irianto nggak main sama sekali.
Waktu menang 7.
waktu menang tujuh lambrune
Ketika kebobolan lawan Thailand.
Irianto diganti menit 73, Indonesia kebobolan menit 79.
Irianto baru masuk setelah Indonesia kebobolan di menit 83.
Jadi memang saya rasa peran Irianto ini krusial untuk tim Sintayong ini.
Karena memberikan kontrol pertama.
Kedua, dia menjaga kedalaman dari tim.
Duet back tengah, entah itu Rizky Ridho, Fahrudin ataupun Fahrudin Jordi Ahmad.
Membuat apa ya, ada presence di mana Irianto ini membuat aman ataupun safety dari lini pertahanan Indonesia.
Dan ini juga terlihat dari catatan-catatan yang tadi.
Bagaimana ketiadaan Irianto kemudian membuat Indonesia lebih mudah kemasukan gol.
Kita akan menghadapi babak semifinal juga ya.
Di sini kemungkinan besar meskipun masih menunggu bagaimana hasil dari grup B.
Tapi kita akan menghadapi Vietnam ya.
Dan hingga kita melakukan diskusi hari ini,
Ini tim di grup B masih bertanding menentukan peringkat akhir klasemen.
Dan kalau Mas Aun lihat sendiri sebenarnya secara statistik.
Jika kita head to head bersama dengan Vietnam.
Seperti apa kira-kira peluang kita?
Apakah Vietnam ini hitam di atas putihnya lebih baik?
Daripada Indonesia, Mas Aun?
Ya, harus diakui sudah meningkat.
Vietnam jauh lebih baik.
Pelatih Park Hang Seo sama-sama dari Republik Korea juga seperti.
Sinteyong.
Sudah jauh lebih lama bekerja di sana.
Sudah memberikan pakem permainan yang jauh lebih mengakar di sana juga.
Saya rasa memang selain duel pelatih Korea ini juga.
Ada perkembangan yang luar biasa.
Di dalam satu dekade terakhir.
Terutama setelah ditangani oleh Park Hang Seo.
Tapi kita juga bisa lihat Indonesia juga beberapa kali sukses menahan imbang.
Dan juga meraih kemenangan.
Saya rasa memang akan apabila memang Indonesia bertemu dengan Vietnam di semifinal.
Saya rasa akan jadi pertarungan taktik.
Akan juga jadi pertempuran yang luar biasa.
Dan juga menguras fisik.
Karena salah satu hal yang terkenal dari permainan Vietnam.
Adalah mereka cukup sering melakukan physical play.
Ataupun permainan fisik.
Entah itu body charge ataupun juga adu lari.
Jadi saya rasa memang ujian di melawan Vietnam.
Adalah ujian ketahanan dan juga endurance bagi para pemain Indonesia.
Kemudian apa saja sebenarnya yang harus menjadi catatan?
Bagi skuad Garuda untuk bisa diperbaiki.
Terutama nanti jika berhadapan dengan timnas dari Vietnam.
Vietnam tentu punya pelari-pelari cepat.
Kita ingat di edisi sebelumnya.
Kita bisa menahan imbang Vietnam dengan permainan yang disiplin.
Dan juga Spartan dan juga ketat.
Saya rasa memang pertahanan kompak.
Seperti yang dilakukan di edisi sebelumnya.
Bisa kembali dilakukan.
Tapi dengan catatan.
Tentu karena semifinal kita membutuhkan gol.
Untuk bisa melaju ke final.
Saya rasa memang efektivitas.
Yang harus kembali diperbaiki.
Di empat pertandingan sebelumnya.
Indonesia masih belum menemukan.
Bagaimana bisa klinis di depan gawang lawan.
Jadi memang salah satu yang harus kita perhatikan.
Kelebihan dan juga kekurangan dari masing-masing tim.
Ini yang perlu kita waspadai adalah para pemain kunci.
Kita lihat terlebih dahulu ya.
Nah, ini ada beberapa orang.
Kira-kira, Mas Aun?
Siapa saja yang mungkin menjadi pemain kunci?
Di babak semifinal nanti.
Baik dari Indonesia maupun dari Vietnam?
Ya, kita mulai dari Vietnam dulu.
Saya rasa Nguyen Tien Linh ini.
Sepertinya Kryptonite Indonesia.
Dia sudah mencetak 3 gol.
Kalau tidak saya tidak salah hitung.
Dia pemain yang biasanya ketika bertemu Indonesia.
Nguyen Quang Hai juga.
Kita tahu dia bermain di luar negeri.
Sempat bermain di luar negeri.
Saya rasa memang dia akan menjadi andalan dari Vietnam.
Dan juga dua pemain.
Dovan Hau dan juga Dang Van Lam.
Kiper Vietnam keturunan Rusia.
Yang masih hingga kita melakukan obrolan kali.
Ini belum kebobolan sama sekali.
Saya rasa itu juga akan jadi ujian.
Untuk lini serang timnas Indonesia.
Yang masih mencari konsistensi.
Dan juga ini.
Saya rasa memang.
Akan jadi pertarungan yang menarik.
Melawan Jordi Amat.
Yang memberikan tambahan.
Dan juga adisi yang sangat bagus.
Ke lini pertahanan Indonesia.
Kita bisa lihat kelasnya Jordi.
Bagaimana dia menjadi.
Bisa mengatur permainan.
Ada Arhan juga.
Semakin berkembang.
Setelah bermain di Jepang.
Juga kita tadi bahas juga.
Dan juga tentunya.
Yang juga memang menjadi.
Dinamo dan juga generator.
Kalau kita melihat sejarahnya.
Kan Indonesia ini belum pernah menang.
Mentoknya hanya di runner up.
Saja ya sebenarnya.
Dan bagaimana sih?
Peluang timnas Indonesia.
Bahkan bisa sampai.
Melaju ke final nantinya?
Ya, saya rasa sebenarnya.
Setiap tahun Indonesia.
Selalu punya peluang.
Tapi untuk edisi kali ini.
Yang masih bertanding juga.
Ataupun skuad yang muda.
Karena kebanyakan pemain.
squad yang mereka
Skuad muda mereka.
Catatan belum matang.
Yang pemain senior.
Dan juga pemain yang.
Tidak begitu berpengalaman.
Dengan squad yang sekarang.
Ada banyak perubahan.
Dan juga tambahan.
Indonesia punya peluang.
Untuk jadi juara tahun ini.
Terima kasih banyak ya.
Doa kita bersama.
Ke babak final.
Dan tentunya pastinya.
Salah satu hal.
Kita belum pernah.
Sepanjang sejarah ya.
Pengamat sepak bola Aun Rahman.
Sehat selalu, Mas Aun.